Bertarung nyawa di samudera terkadang harus beradu kuat dengan tuna di lautan.
Inilah kisah para nelayan tuna yang belum bisa menikmati tingginya harga jual tuna di negara importir.
Musik dangdut menjadi penyemangat nelayan asal Benoa, Bali menangkap ikan tuna di Samudra Hindia.
Tak pakai jaring, mereka hanya mengandalkan kekuatan tangan menarik ikan tuna yang sudah menggigit umpan.
Inilah metode penangkapan tuna yang dianjurkan pemerintah, yakni cara longline dan handline.
Hasil tangkapan berbulan-bulan melaut ini dibongkar di pelabuhan.
Kru kapal berharap ikan tangkapannya bernilai jual tinggi untuk menutup ongkos melaut.
Karena dalam sekali jalan mencari tuna, kapten kapal harus menyiapkan makanan anak buah kapal selama 3 bulan, 50 ton solar dan 10 ton umpan.
Padahal selama melaut, para nelayan tak jarang bertaruh nyawa dan hidup berbulan-bulan di laut lepas demi berburu tuna.
Paling sisanya ya cuma 15 atau 17. 15, 17.

Untuk 8 bulan untuk
Atau 7 bulan dapatnya 15 juta.
Di pasar dalam negeri, 1 kg daging ikan tuna dijual Rp40.000 hingga Rp50.000.
Sedangkan di pasar luar, daging tuna bisa dihargai hingga Rp150.000 per kilogram.
Target kita tahun ini kita bisa dapat MSC, Marine Stewardship Council.
Itu kita akan punya satu peluang untuk dapat harga yang baik.
Dengan grade yang kelas A gitu ya, premium A.
Nah, itu caranya ya cara menangkapnya baik, penanganan di atas kapal baik.
Tuna merupakan salah satu penyumbang ekspor perikanan terbesar kedua setelah udang.
Bila ketersediaan tuna di lautan bertambah banyak,
Maka bisa meningkatkan pendapatan para nelayan lokal.
Ruli Kurniawan untuk CNN Indonesia.